Pembangkit listrik tenaga uap Cilacap menambah kapasitas pembangkitnya sebanyak 1000 MW pada 2009.
Maksud kami. Dan saat ini pembangkit swasta tersebut memiliki kemampuan 660 megawatt.
Pembangkit listrik tenaga uap Cilacap akan menjadi salah satu bagian proyek pembangkit 35.000 megawatt.
Kapasitas pembangkit yang dimiliki swasta PT Sumber Segara Primadaya itu pada 2019 akan bertambah 1.000 MW.
dari kapasitas saat ini 660 MW.
Ini merupakan konsorsium PT Sumber Energi Sakti Prima dengan anak usaha PT PLN, yakni PT Pembangkit Jawa Bali.
Dalam penggunaannya, PLTU Cilacap dapat menghemat bahan bakar karena jenis batu bara kalori rendah.
Yang berasal dari 5 tambang di Kalimantan dan Sumatera.
Ya kira-kira ya, karena ultra supercritical pun ada yang sangat tinggi, ada yang itu.
Tapi yang jelas ini di atas.
Persenan efisiensinya.
Kalau PLTU umumnya itu kan 37, 34, 37 gitu yang paling ujung sana.
Ya, kalau termasuk batubara ini 6,31 dengan harga batubara yang waktu itu mungkin sekarang lebih rendah.
Karena batubaranya kan agak rendah ya.
Jadi sekitar 6 lah, 6,3 sen dolar per kWh.
Proyek ekspansi ini dibangun di atas tanah.
Seluas 26 hektar dengan total investasi 1 miliar 389 juta dolar Amerika atau setara 18 triliun rupiah.
Dari jumlah itu, sebanyak 1 miliar dolar Amerika didapat dari China Development Bank dan Bank of China.
Sedangkan sisanya kredit investasi dari Bank Rakyat Indonesia.
Selain dana, sebagian besar proyek ini dikerjakan perusahaan Tiongkok, yaitu China Chengda Engineering Company.
Kita sih siapin karena kan kita ada tambahan equity dari pemerintah ya.
Jadi kita siap aja OKTC kami siap.

pada akhir tahun dua ribu dua puluh

Kapasitas pembangkit di Jawa Bali sebesar 38.000 MW.
PLTU Cilacap 1000 MW ini akan menambah pasokan listrik di Jawa Bali.
Lewat Gardu Induk Tegangan Super Tinggi Adipala dan Kesugihan.
Desyari Tonang, Cilacap.